terima kasih atas ketentuan saya kenapa saya menang
saya menghargai mereka untuk meluk contest
mereka membentuk suara yang sangat lucu saya masih ingin bertahniah dengan mereka dan tersenyum
Lagi karena ini perjalanan masih panjang banget ya. Jadi harus banyak lebih belajar lagi. Itu semua tergantung.